Saudara, akhir pekan terakhir sebelum puasa, arus lalu lintas di Tol Cipali mulai ramai.
Arus lalu lintas di ruas tol Cipali menjelang libur panjang akhir pekan terpantau ramai lancar pada Jumat 8 Maret 2025.
Pergerakan kendaraan yang ramai lancar ini terpantau di kilometer 188 Tol Cipali.
Peningkatan arus diprediksi terjadi lantaran bertepatan dengan tradisi munggahan menjelang masuknya bulan suci Ramadan.
Sementara itu arus lalu lintas di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat ramai.
Sejak pagi, arus lalu lintas di Simpang Gadog Puncak, Bogor, Jawa Barat sudah ramai.
Bogor belum memberlakukan sistem satu arah ke puncak.
Kepadatan diperkirakan baru akan terjadi pada Sabtu pagi.
Mengingat kawasan Puncak masih menjadi destinasi utama wisata saat libur panjang.